Kamu percaya sama omongan dia?
Bodoh banget kalau kamu sampai percaya.
Rupanya selama ini.
Dari rumah ini.
Kamu cari cara supaya gimana.
Kamu bisa masuk ke sini lagi ya.
Kamu emang benar-benar perempuan yang sangat licik.
Ya Allah, Mas, aku nggak mungkin bohong.
Dan ini benar-benar anak kamu.
Percayakan Mas sama aku.
Sebenarnya ini ada apa sih, Van?
Kita nggak punya uang.
Tapi kita masih bisa ngerasain kebahagiaan kita bersama.
Kita nggak butuh uang.
Buat bisa bahagia.
Mungkin Mama sama Mas Ivan lebih kaya.
Kebahagiaan yang sesungguhnya.
Dan Ivan bisa percaya.
Dengan semua omong kosong kamu itu.
Tidak.
Tidak sama sekali.
Mama sangat bangga punya anak seperti kamu.
Karena kamu bisa membuang istrimu yang gak ada gunanya ini.
Dia memang patut mendapatkannya.
Rin, kamu kenapa?
Kamu minggat ya?
Aku dan Mas Ivan sudah bercerai, Bu, secara agama.
Sebentar lagi mereka pasti akan segera meresmikannya.
Kakak nggak usah sedih ya, Kak.
Emang mereka semua itu jahat, Kak.
Mereka gak pantas buat kakak.
Kakak kan orangnya baik.
Orang baik itu jodohnya orang baik juga, Kak.
Ya kan, Bu?
Cinta yang kan menjagamu.
Cinta itu anugerah.
Cinta yang kan membawamu.
Cinta mampu pulihkan luka.
Pulihkan.
Dia.
Memasuki jiwa, harapan, impian tercipta.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Seperangkat alat sholat.
Dan Mas perlu ganti baju lagi. Sa.
Ujian buat kita. Kalau kita
Itu akan terasa manis.
Kak, Kak Ivan harus tahu soal ini, Kak.
Mumpung kamu dalam masa idah.
Kalau anak yang sedang kamu kandung itu adalah anaknya dia.
Zahira nggak mau dihina lagi, Bu.
Ririn gak mau dihina lagi sama mereka.
Untuk apa kamu datang kemari lagi, ha?
Oh, aku tahu.
Kamu pasti mau ngambil uang yang sudah kamu tolak kemarin itu kan?
Aku cuma mau ngasih tahu kalau aku hamil.
Dan ini anak kamu.
Kamu percaya sama omongan dia?
Bodoh banget kalau kamu sampai percaya.
Rupanya selama ini kamu menghilang dari rumah ini.
Kamu cari cara supaya gimana kamu bisa masuk ke sini lagi ya.
Kamu emang benar-benar perempuan yang sangat licik ya, Rin ya.
Dan ini benar-benar anak kamu.
Percayakan Mas sama aku.
Sebenarnya ini ada apa sih, Van?
Mohon secara baik-baik banget.
Tolong jangan ganggu aku lagi.
Gak usah sandiwara deh ya.
Mohon jangan ganggu aku lagi.
Jangan ke sini lagi dan.
Tolong jangan ganggu.
Baru aku.
Ya, kami sudah menikah.
Kak, kak, kak.
Kakak jangan pergi, Kak.
Kak, kakak itu gak seburuk yang mereka kira, Kak.
Udah kakak lawan aja, Kak.
Biar aja Doni.
Biar Allah yang membalas.
aduh garing banget
Suara bayi tuh.
Iya, suara bayi.
Alhamdulillah ya Allah.
Laki apa perempuan ya?
Sus, itu tadi yang lahir keponakan saya.
Jadi saya boleh masuk dong, Sus?
Tunggu dulu aja ya, Dek.
Karena sekarang ibu dan bayinya sedang dibersihkan.
Iya deh, Sus. Makasih ya, Sus.
Ade namanya siapa, Ade?
Jangan lupa minum obat dan vitaminnya.
Semoga cepat mendapat.
tak rasa ya dek
nanti keburu hujan
saya wordtal suh
kamu juga di nationalism dek
Apa kata dokter?
Sama lagi jawabannya.
Tadi dokternya udah ganti obatnya.
Terus tadi disuntik nih.
Bentar lagi istriku ini akan hamil, ya.
Mah, kita capek banget pengen istirahat.
Jadi kalau ada yang telepon bilang kita nggak ada ya.
Aku nggak tahu kenapa.
Aku ngerasa itu anakku.
Semoga aku salah.